Badan Pengawas Pemilu Provinsi Nusa Tenggara Timur menyerahkan masalah kewarganegaraan Bupati Sabu Raijua.
Yang terpilih Orient Riwu yang diduga berkewarganegaraan Amerika Serikat ke Bawaslu Pusat.
KPU setempat juga menyatakan saat pendaftaran mereka telah mengecek keabsahan dari KTP Orient Riwu.
Bawaslu akan melakukan klarifikasi terhadap surat elektronik dari Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Yang dikirim ke Bawaslu di Sabu Raijua pada Selasa siang.
Email itu menyatakan status kewarganegaraan dari Orient Riwu Kore yang masih berstatus warga negara Amerika Serikat.
Sementara itu, KPU Provinsi NTT juga menyatakan bahwa status kewarganegaraan dari bupati terpilih ini adalah warga negara Indonesia.
Hal ini ditunjukkan dengan adanya dokumen kartu tanda penduduk elektronik.
Yang dikeluarkan oleh Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil.
Kota Kupang saat proses pendaftaran calon bupati dan wakil bupati pada September 2020 lalu.
Sehingga bila saat ini status kewarganegaraan dipersoalkan,
Maka itu merupakan domain dari Bawaslu untuk bisa menindaklanjuti.
Hari ini Bawaslu Provinsi dan Bawaslu RI sedang melakukan komunikasi dan koordinasi dengan Kedutaan Amerika Serikat di Jakarta.
Untuk memastikan soal keabsahan dan kebenaran dokumen.
Kenegaraan yang kami sampaikan adalah proses yang dilaksanakan pada tahap pencalonan.
Dan itu dinyatakan sebagai penduduk dengan KTP elektronik yang dikeluarkan oleh Disdukcapil Kota Kupang.